Saudara, CEO Microsoft Satya Nadella bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
Rencana investasi Microsoft di bidang artificial intelligence atau kecerdasan buatan di Indonesia menjadi salah satu pembahasannya.
Presiden Jokowi menerima kedatangan CEO Microsoft pada Selasa pagi.
Menkominfo Budi Arie Setiadi menjelaskan bahwa Microsoft akan berinvestasi signifikan selama 4 tahun ke depan dalam infrastruktur AI dan komputasi awan.
Pertemuan keduanya juga membahas mengenai pembangunan pusat riset bersama.
Pemerintah menawarkan beberapa tempat pusat riset kepada Microsoft seperti Bali dan juga IKN.
Tadi udah bicara dengan Pak Presiden mengenai pengembangan sumber daya manusia.
Dan membangun pusat riset bersama antara Microsoft dan pemerintah Indonesia.
Terutama dalam pembentukan digital talent, khususnya di bidang AI.